Pasangan Ridwan Kamil Uu Ruzhanul Ulum atau Rindu menggelar acara pengukuhan dan rapat akbar.
Sedangkan tim pemenangan pasangan calon Hasan dan Anton menyatakan berada dalam situasi yang kondusif karena tidak perlu memikirkan koalisi.
Sementara itu berdasarkan hasil survei yang dilakukan Indonesia Strategic Institute atau Instrat,
Bakal calon gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil masih memuncaki hasil survei elektabilitas disusul oleh Deddy Mizwar.
Di hadapan ribuan relawan Rindu yang mengaku berasal dari sejumlah wilayah di Jawa Barat.
Pasangan Emil dan UU mendeklarasikan secara resmi keikutsertaannya dalam perebutan kursi gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat.
Acara yang digelar di Sabuga, Kota Bandung, Kamis malam itu turut dihadiri pengurus partai koalisi.
Yakni Partai Nasdem, PKB, P3, dan Hanura.
Romahumurziy adalah satu-satunya ketua umum partai yang hadir.
Dalam pidato politiknya, pasangan ini berharap Relawan Rindu dapat membantu menciptakan suasana pesta demokrasi yang kondusif.
Kemenangan harus diperjuangkan, itu pesan malam ini.
Karena walaupun survei bagus, tapi itu kan hanya salah satu referensi.
Kami tidak mau takabur, insya Allah dengan ketok pintu silaturahmi menyapa warga Jawa Barat.
Itulah rencana yang akan dikumandangkan.
Malam ini selama 120 hari menuju hari kemenangan di tanggal 27 Juni 2000.
Untuk mematangkan strategi kampanye pada pemilihan kepala daerah Jawa Barat.
Yang akan dilaksanakan pada 15 Februari 2016.
Tim pemenangan pasangan calon dari PDI Perjuangan Hasan dan Anton Amanah.
Menyatakan berada dalam situasi yang kondusif karena tidak perlu memikirkan koalisi.
Satu-satunya pasangan dari empat pasangan.
Kontestan Pilgub Jabar 2018 ini yang didukung oleh hanya satu partai.
Dan kemudian ketua umum partainya DPD PDI Perjuangan Jawa Barat sendiri yang menjadi calon gubernurnya.
Sebab koalisi itu kadang-kadang juga banyak mengakibatkan handicap atau barrier.
Dalam pelaksanaan meraih dukungan masyarakat.
Sementara itu, berdasarkan hasil survei yang dilakukan Indonesia Strategic Institute atau Instrat,
Meski mengalami penurunan secara prosentase pasca bersanding dengan UU Ruzhanul Ulum.
Bakal calon gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil masih memuncaki hasil survei elektabilitas dengan angka 25,6%.
Di posisi kedua ada Deddy Miswar yang justru mengalami peningkatan.
Usai berpasangan dengan Dedi Mulyadi dengan angka 24,1%.
Dua bakal calon lainnya, masing-masing Sudrajat Ahmad Saiku dan TB Hasanuddin Anton Charliyan.
Terlihat belum memperlihatkan peningkatan.
Yang signifikan, yakni dengan angka 2,1 dan 1,9%.
Sosial analis Instrat Adi Nugroho mengatakan pemilihan pasangan mempengaruhi angka elektabilitas.
Kerugian bagi Kang Emil pada saat memutuskan berkoalisi memilih pasangan dengan Pak UU.
Sehingga menurunkan elektabilitas mereka.
Dibandingkan dengan pasangan Deddy Mizwar dan Dedi Mulyadi.
Pasangan Deddy Mizwar dan Dedi Mulyadi, kalau mengacu ke hasil-hasil survei sebelumnya.
Mereka berdua justru terjadi penambahan.
Survei yang dilakukan dengan cara face to face dengan jumlah 1.800 responden.
Yang tersebar di 225 kecamatan dari 27 kabupaten dan kota di Jawa Barat.
Pada 27 sampai 30 Januari 2018 dengan margin of error sebesar 2,31% ini.
Juga menunjukkan masih tinggi.
Swing voter atau pemilih yang belum menentukan pilihannya.
Yakni sebesar 45,2%.
Dari sisi popularitas, pasangan dengan prosentase tertinggi.
Masih diraih pasangan Deddy Mizwar Deddy Mulyadi dengan 90,4%.
Dan Ridwan Kamil Uu Ruzhanul Ulum 84,7%.
Sementara dua pasangan lainnya, yakni Sudrajat Ahmad Saiku dan TB Hasanuddin Anton Charliyan.
Masih harus bekerja keras karena baru dikenal publik di kisaran belasan persen.
Tim Liputan, Transmedia.